Pengembangan Jakarta International Halal Hub segera terwujud.
Ini setelah PT Pelabuhan Indonesia II dan PT Jakarta Industrial Estate Pulo Gadung.
Sepakat membangun tempat transit produk halal pertama di Indonesia.
Kepastian ini menyusul penandatanganan nota kesepakatan bersama.
Tentang penyusunan kajian kerjasama pembangunan dan pengoperasian.
Dalam gelaran World Islamic Economic Forum ke-12 di Jakarta.
Halal Hub merupakan transit area untuk produk-produk dari negara-negara non-muslim.
Dengan tujuan ke negara-negara mayoritas Muslim seperti Indonesia.
Keseluruhan Halal Hub nantinya adalah integrasi dari pelabuhan atau halal port.
Pergudangan atau halal zone, serta penerapan konsep logistik dan rantai pasok halal.
Pelabuhan Tanjung Priok akan menjadi halal port.
Sementara kawasan industri Pulau Gadung sebagai halal zone dan industri kreatif.